Presiden Joko Widodo membagikan sertifikat tanah untuk masyarakat di Kota Pontianak.
Kamis siang di halaman Masjid Raya Mujahidin Pontianak, Kalimantan Barat.
Pembagian sertifikat tanah juga dilakukan serentak di 6 daerah.
Dan disaksikan secara telekonferensi oleh Presiden Joko Widodo di Pontianak.
Dalam kunjungannya ke Kalimantan Barat, Presiden Joko Widodo juga membagikan

Pembagian sertifikat tanah ini dilakukan serentak dengan 6 daerah lainnya secara nasional.
Tercatat sudah 1.080.000 sertifikat tanah yang telah dibagikan.
Berpuluh-puluh tahun, setiap tahun kita ini hanya 400 ribu sampai 500.
Ribu. Saya hitung, sekarang yang belum pegang sertifikat dari 120.
Yang harus pegang.
Juta, baru diberikan 46 juta tahun yang lalu. Sampai akhir tahun.
Yang lalu. Berarti masih ada 80 juta sertifikat yang harus dibagikan.
Kalau setiap tahun hanya 500 ribu, berarti 160 tahun baru selesai.
2025 ini harus rampung urusan sertifikat.
Jokowi berpesan penyerahan sertifikat tanah ini dapat menjadi investasi.
Jokowi juga mengingatkan agar masyarakat berhati-hati saat menggunakan sertifikat tanah ke bank.
Saat ini masih banyak warga yang belum memiliki sertifikat tanah.
Setiap tahun, secara nasional hanya sekitar 400 ribu hingga 500 ribu sertifikat tanah yang tercetak.
Dari 126 juta sertifikat tanah yang seharusnya dipegang masyarakat,
Hingga akhir tahun lalu baru 46 juta sertifikat tanah yang dibagikan.
Jokowi menargetkan tahun 2025.
Urusan sertifikat tanah harus rampung secara nasional.
Dalam kesempatan ini Jokowi juga memberikan kuis menghafal Pancasila bagi masyarakat yang hadir.
Dengan hadiah sepeda seperti biasa.
Presiden juga meminta masyarakat menggunakan hak politiknya dalam tahun politik nanti.
Dengan tetap menjaga kedamaian.
Jangan sampai rakyat, saudara-saudari diadu-adu, dipanas-panasi.
Polri. Udahlah, jangan didengerin.
Pilih pemimpin yang paling baik.
Jangan sampai karena pilkada.
Entah pilihan gubernur, pilihan bupati, pilihan wali kota.
Kita menjadi tidak rukun dengan tetangga.
Jangan sampai karena pilkada kita juga tidak rukun.
Di tahun 2018 ada 171 daerah kabupaten kota.
Dan provinsi yang menggelar pilkada serentak.
Adi Saputro, Pontianak.